Aneh, setiap anak perawan yang meninggal di desa ini.
Kuburannya selalu diacak-acak.
Kalau ada warga desa kita yang sedang berburu ilmu hitam, Pak Lurah.
Kalau begitu, aku akan laporkan kepada yang berwajib.